Anda bisa lihat saya 20 kilo. Bikin cincau ini namanya juga ngecor.
Ya Allah, jauh ya segernya. Emang ya buka puasa itu kan paling enak sama yang manis-manis.
Sama seger-seger kayak Cao ini. Sekarang jam 7 pagi, berarti kurang 8, 9, 10, 11. Mbak Wida, Masih di sini. Siap, Pak. Oh iya Pak, gimana Pak? Ayo Kita ke tempat produksi. Oh, iya. Kalau hari biasa kan kita
Sampai 300 Black. Iya, kalau Ramadan ini kan sampai.
Segera. Harus cepat ya, Pak. Produksi ya. Siap, kita ke produksi dulu ya. Siap, Pak. Dari pabrik cincau di kawasan Dinoyo, Surabaya ini, kita akan belajar langsung pada pemiliknya.
Yongki yang merupakan generasi keempat. Sejak berdiri tahun 1942, sejumlah inovasi peralatan
Dilakukan untuk bisa memproduksi lebih banyak dan efisien. Langkah pertama, ternyata kita harus
Main panas-panasan dulu. Siapkan kettle untuk bahan bakarnya. Jangan sembarangan ya, indikator kettle.
Harus dijaga tidak boleh melebihi angka 12. Selanjutnya, kita siapkan bahan
Utamanya. Proses pengambilan bahan harus naik-naik ke atas ya, karena bahan baku yang
Berasal dari Wonogiri dan Pacitan ini harus tersimpan kering. Oh ya, bahan ini juga sempat
Langka saat musim panas dan banyak yang diekspor ke luar negeri. Kalau dulu waktu-waktu krisis karena musim.
Panas berkelanjutan lama, akhirnya tidak jarang ini. Nah, terus itu kan juga lagi tren dari luar tuh, Pak. Betul. Minuman.
Jadi mereka, terutama negara luar itu seperti Malaysia, China, Taiwan itu ngambil di kita di Indonesia.
Jadi tentunya bahan ini sulit ya karena banyak. Untung sekarang sudah tidak langka. Dulu harganya
Bisa mencapai Rp100.000 per kilogram dari harga biasa Rp20.000 saja. Oke, sekarang kita
Produksi. Wah wah, olahraga fisik dimulai nih. Kita iya dong pasti. Ayo. Angkat, Pak. Ayo bareng-bareng kita angkat. Yo, Siap, Pak, melaksanakan tugas. Lewat sini. Ayo, Mbak Mita, ini silakan. Iya, diterima. Hati-hati ya. Jangan.
Awas, awas, satu. 20 kilo. Aduh, aduh, aduh. Jadi seperti ini. Jadi karena memang harus stoknya itu.
Aman dari sama Pak Yongki disimpan di atas, ketika mau produksi diangkutin seperti ini. Ini masih
Sini. Ya, terus. Langkah pertama pembuatan cao adalah perebusan. Daun-daun janggelan atau bernama ilmiah Mesona.
Palutris BL ini setidaknya harus direbus selama 5 jam. Oke, Mbak Wida, Ini sekarang mari menggodok. Ya, Pak.
Daun janggelan. Digodok, Airnya perlu ngangkutin nggak, Pak? Digodok dulu, direbus, direbus sama tong ini. Enggak perlu, karena
Ini ada pipanya. Kita buka ini, nah, seperti ini. Oh, sudah ya. Oke. Ini airnya. Nah, kita isi air. Ini sudah panas? Ini masih dingin. Oh, oke. Masih dingin.
Kita godok, ya kita godok sampai mendidih.
Nah, kita cemplungkan batang janggelannya.
Nah, sekarang gilirannya Mbak Wida.
Silakan. Ini tinggal dimasukin aja ya.
Udah digelontorin aja, Pak.
Ayo semangat, masukkan daun janggelannya secara merata ke tong stainless ini.
Setelah 5 jam, adonan cincau akan berubah menjadi hitam kental dan disebut jeladren.
Namanya kalau bahasa Inggrisnya grass jelly. Grass jelly ya.
Aromanya wangi banget di sini.
Aroma seger gitu. Bisnis ya, kenapa nggak?
Bahan baku terbaik akan membuat hasil rebusan berwarna hitam dan kental.
Yongki memastikan pembuatan cincau tanpa menggunakan pengawet dan campuran kimia.
Biang selanjutnya akan dicampurkan air dan direbus kembali selama 1,5 jam.
Lanjut, tambahkan tepung tapioka.
Ingat, harus rata ya mengaduknya agar adonan tidak menggumpal.
Berikutnya saatnya angkat-angkat lagi.
Dioper. Bapak ini ya.
Harus cepat ya Pak ya?
Udah rata, Pak.
Satu, dua, tiga, ini.
Yang atas.
Semua harus berjibaku karena pemberian campuran tapioka ini tidak boleh telat.
Berikutnya, adonan direbus kembali sampai mendidih dan meletup-letup.
Dalam satu kali produksi ini, pabrik Chow bisa menghasilkan 250 blek atau kaleng kotak.
Penjualan cao ini memang menggunakan blek sekaligus alat pencetak.
Jadi ngecor tidak hanya semen sama aspal ya Pak ya.
Bikin cincau ini namanya juga ngecor ya Pak ya. Betul.
Ini panas ya, Pak, ya?
Ini ngecar gini caranya.
Ini ngecar begini ya. Iya.
Pengisian pun harus cermat.
Jangan sampai luber agar adonannya tidak terbuang.
Wah, ternyata lama-kelamaan panas juga ya.
Saya pakai sarung tangan dulu ya.
Memakai sarung tangan ternyata lebih mempermudah dan mempercepat.
Namanya juga amatir.
Nah, gimana Pak? Lancar Pak?
Iya, lancar Mbak Wida.
benar terus pak
Biasa, benar ini.
Berarti jadi karyawan tetap ini nanti.
Mantap. Sudah.
Ya, terus ya pelan-pelan.
Pada hari biasa,
Pabrik cao ini bisa menghasilkan 250 hingga 300 blek per hari.
Namun saat Ramadan bisa 5 kali lipatnya atau 1.500 blak.
Khususnya di awal Ramadan di mana banyak orang ingin menyetok.
Setelah 5 jam, cincau akan padat.
Kalau sudah padat, waktunya cincau ini diantarkan ke pasaran.
Hasil Cal Surabaya ini tidak hanya mengisi pasar-pasar di Surabaya.
Namun juga Sidoarjo, Gresik, Kota, dan Kabupaten Pasuruan.
Tinggal dikirim ke pasar.
Oke, siap Pak.
Dapat cuannya ya.
kau kuat ternyata
Dua, tiga.
Bentar, Pak. Ya, ini. Bentar, Pak. Satu aja kok encok ya, Pak, ini. Iya.
Karena 1 kilo ini 20 kilo, satu black 20 20 kilo, iya. Satu black itu 20 kilo dalam kondisi padat.
Masih padat ya.
Cincau sudah memiliki langganan tetap.
Yakni para pedagang yang juga sudah memiliki pelanggan tetap juga.
Yakni para pedagang minuman.
Adalah untuk kesehatan dan untuk mencari nafkah.
Kalau untuk kesehatan, untuk diabetes sama tekanan darah tinggi.
Kalau tidak ada ya tidak jualan.
Kali dengan bahan pokok.
Jualannya ya pasti ada jauh.
Kalau nggak ada jahe nggak enak.
Tidak hanya sebatas bahan minuman.
Cincau juga menyimpan cerita perjuangan yang terus bertahan dari generasi ke generasi.
Selebihnya juga jadi penggerak perekonomian.
Namun agar tetap lestari perlu mendapatkan perhatian berbagai pihak.
Khususnya bahan baku tanaman janggelan yang kini juga diperebutkan untuk diolah menjadi minuman modern dari luar negeri.
Tim Liputan CNN Indonesia.